Sebuah mobil minibus terbakar saat membeli bensin dalam jerigen di sebuah SPBU di Pangkal Pinang, Bangka Belitung.
Akibat kejadian ini, pemilik kendaraan dan seorang petugas pemadam kebakaran terluka dan harus dilarikan ke rumah sakit.
Kebakaran yang menghanguskan mobil dan sejumlah bagian SPBU di Kota Pangkal Pinang. Kurang di dalam aja deh.
Berawal saat sebuah mobil minibus mengisi jeriken dengan bensin Pertalite pada Selasa siang.
Upaya pemadaman oleh petugas SPBU tidak membuahkan hasil.
Dan api terus membesar dan membakar sebagian atap SPBU.
Sopir sekaligus pemilik kendaraan masih sempat menyelamatkan diri.
Meskipun mengalami luka bakar parah di sekujur tubuhnya.
Empat unit mobil pemadam kebakaran tiba dikerahkan untuk memadamkan api.
Namun banyaknya BBM yang dimuat dalam mobil ini membuat petugas kewalahan.
Salah satu petugas mengalami luka bakar dan harus dilarikan ke rumah sakit. Untuk korban tadi saya pantau.
Saya ada sekitar ada dua orang untuk pemilik mobil ini.
Ada dua orang korban dan satu orang dari pemadam kebakaran.
Hingga kini polisi masih menyelidiki penyebab kebakaran.